Dalam seruan Gubernur DKI Jakarta yang dikeluarkan pada Senin 10 Mei,
Ada 6 poin ketentuan yang diatur dan diberlakukan pada 12 hingga 16 Mei mendatang.
Poin pertama, setiap orang diminta memakai masker, menjaga jarak aman,
Dan tidak mengadakan kegiatan yang menimbulkan kerumunan.
Kedua, warga diimbau agar tetap berada di rumah dan dianjurkan tidak melakukan kegiatan saling mengunjungi.
Baik di wilayah yang sama maupun antar wilayah.
Silaturahmi dapat dilakukan secara virtual.
Ketiga, warga dianjurkan menjalankan sholat Idul Fitri di rumah masing-masing.
Dan pelaksanaan sholat di luar rumah dilakukan di lapangan atau di ruangan terbuka.
Tempat pemakaman umum akan ditutup sementara bagi peziarah kecuali untuk prosesi pemakaman.
Keempat pengelola pusat belanja diminta membatasi jam operasi hingga pukul 21 waktu Indonesia Barat.
Dengan kapasitas pengunjung 50%.
Namun ketentuan ini tidak berlaku untuk lokasi.
Di zona merah dan oranye yang diminta menghentikan sementara seluruh aktivitas.
Kelima pengelola kawasan wisata diminta membatasi jam operasi hingga pukul 21 waktu Indonesia Barat.
Membatasi jumlah pengunjung 30% dari total kapasitas.
Dan hanya menerima pengunjung dengan identitas KTP setempat.
Seperti halnya pusat belanja, kawasan wisata yang berada di zona oranye atau merah diminta tutup sementara.
Poin keenam, warga diminta mematuhi protokol pencegahan penyebaran COVID-19.
Dan penegakan aturan oleh Satpol PP bersama perangkat daerah lain serta aparat TNI.